Uji klinis fase 3 vaksin COVID-19 masih dilakukan di seluruh dunia.
Sejauh ini sudah ada 11 calon vaksin yang masih menjalani proses.
Termasuk uji klinis vaksin Sinovac di Indonesia yang dilaksanakan Fakultas Kedokteran UNPAD.
Jurubicara Satgas Penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito menyatakan.
Pemerintah tidak terburu-buru dalam melaksanakan vaksinasi.
Serta menunggu hasil uji klinis fase 3 yang dijadwalkan selesai pada Mei 2022.
Namun penggunaan vaksin secara terbatas melalui Emergency Use Authorization.
Bisa dilakukan melalui izin Badan POM.
Pemerintah masih terus mempersiapkan aspek logistik dan kesiapan SDM.
Sebelum melakukan vaksinasi massal.
Ini kandidat-kandidat vaksin sedang dalam uji klinis fase 3.
Untuk memastikan keamanan, efek samping, dan juga rentang dosis aman.
yang dapat diperlukan
Yang dapat digunakan kepada manusia sehingga efektif.
Oleh karena itu, saat ini pemerintah masih menunggu hasil dari uji klinis fase 3 ini.
Serta transfer dokumen ke Badan POM untuk dianalisa.
Jadi pada prinsipnya, pemerintah menekankan agar upaya pengembangan vaksin ini.
Dapat dilakukan secara hati-hati dan tidak terburu-buru.

setelah uji klinis

Uji klinis memberikan hasil yang sesuai dengan standar kesehatan.
Maka nantinya Badan POM baru dapat mengeluarkan emergency use of authorization.
Atau izin untuk dapat digunakan.